Terus kamu mau terima dia lagi?
Setelah semua yang dia lakukan ke kamu, no.
Papa juga sama, kecewa sama Mama.
Selamat sore, dengan Pak El Nino.
Betul, saya sendiri. Gimana, Bu?
Kami ingin melaporkan permintaan Bapak untuk mencabut laporan.
Bahwa hal ini sudah disetujui.
Oh gitu, ya terima kasih buat informasinya, Bu.
Bu Elsa juga sudah diberitahukan hal ini, Pak.
Besok Bu Elsa bebas, Pak.
Begitu juga dengan saudara Mateo.
Baik, sekali lagi terima kasih, Bu.
Semoga dengan begini.
Aku benar-benar sudah melakukan keputusan yang tepat.
Untuk membebaskan Elsa dari hukumannya.
Kok mama di sini sih, Ma?
Kenapa nggak nunggu di atas aja?
Kan mama punya kunci apartemen aku juga.
Ren, Mama itu buru-buru datang dari Surabaya langsung ke sini.
Karena tahu kamu itu ditahan.

karena tau kamu itu ditahan
Kunci apartemen kamu itu ketinggalan di laci rumah mama.
Apaan sih, Ma?
Kamu baik-baik aja kan?
Kamu gak sakit?
Pokoknya Mama harus pastikan kamu baik-baik aja.
Kamu gak sakit kan?
Aku gak kenapa-napa, Ma.
Aku baik baik aja.
Alhamdulillah kalau begitu.
Mama tuh cemas sama kamu.
Sekarang kan aku udah bebas.
Jadi mama nggak usah khawatir lagi ya.
Kamu itu anak mama satu-satunya.
Kamu gak pernah macem-macem.
Kamu tuh anak yang baik selama ini.
Kok bisa-bisanya orang nuduh kamu tuh nyerang orang?
Gimana sih ceritanya?
Coba ceritain sama Mama.
Nanti aku ceritanya di atas.
Kita ke atas dulu aja.
Itu tas mama ya?
Kamu harus cerita yang benar.
Pokoknya gak boleh ada yang ditutup-tutupin.
Gak mungkin saya cerita detail ke mama.
Apalagi ini menyangkut tugas dan rahasia dari Pak.
Kok malah diem aja?
Aku jadi gak bisa cerita.
Ya wis, sekarang Mama denger.
Iya ma, jadi gini.
Aku diminta sama Pak Al.
Buat ngelakuin sebuah pekerjaan, Ma.
Tugasnya itu adalah.
Menyelidiki seseorang, Ma.
Orang itu sadar, Ma.
Dia marah sama aku.
Akhirnya kita berantem.
Urusannya jadi panjang kayak gini.
Tapi kan alhamdulillah.
Semua urusannya sekarang jadi beres.
Kalau kamu nih kerjaannya begini terus,
Mama tuh bisa jantungan.
Kemarin-kemarin kamu kejar.
Kejar buronan.
Sekarang kamu ditahan polisi.
Udahlah, kerja tuh yang wajar-wajar aja.
Udah cukup ya.
Kamu jadi asistennya Pak Aldebaran.
Walaupun gajinya kamu besar.
Tapi kalau kamu kerjanya nggak jelas.
Kamu juga gak punya waktu buat diri kamu.
Dan juga kalau sampai apartemen.
Kamu masih ditelepon-teleponin terus.
semua pekerjaan kamu gak ada
Itu pasti ada konsekuensinya, Ma.
Percaya sama aku.
Mau kita kerja apa pun.
Dan bersih kok, Ma.
Lagian aku gak bisa berhenti gitu aja, Ma.
Masih banyak banget kerjaan aku di sana.
Dan aku punya tanggung jawab.
Aku gak bisa lepas tanggung jawab gitu aja.
Atau pilih bekerja dengan Pak Aldebaran terus?
Mama mau yang terbaik buat anak mama.
Kamu berhenti jadi asistennya Pak Aldebaran.
Sekarang kamu mandi.
Mama mau siapkan makan malam buat kita.
Karena emang bukan asap yang bunuh nyamuk.
Pakai vape nyaris tanpa asap.
Vape nyaris tanpa asap.
Terima kasih banyak ya.
Kok Bu Andin gak bawa mobil?
Ada yang aneh ya?
Tumben-tumbenan Bu Andin nggak naik mobil.
Lah, itu mobil Pak Bos.
Kok Bu Andin gak bareng Pak Bos ya?
Ini mah udah pasti roman-romannya nih.
Huru hara lagi.
Set dah orang kaya ya.
Banyak duit aja huru hara mulu.
Bagaimana nggak bisa beli beras?
Nggak bisa beli susu.
Nggak bisa beli gas.
Kok mama belum pulang, Cus?
Sabar ya anak cantik.
cus aku mau pulang
Mungkin mama masih di jalan.
Eh, di sini kan dingin.
Gimana kalau kita nunggu mama di dalam?
Aku maunya nunggu mama di sini.
Saya udah nungguin dari tadi.
Kita masuk yuk.
Sudah terpantau dengan jelas kalau Mas Al sama Mbak Andin itu sedang ribut, Bu.
Kelihatan kan kalau Mbak Andin itu sedang menghindari Mas Al.
Tuh, Mbak Andin buru-buru ngajak Reina masuk.
Sedangkan Mas Al kayak pengen ngomong sesuatu sama Mbak Andin.
Kayak ingin menyampaikan sesuatu, ngejelasin gitu, Bu.
Kenapa pada tegang gini mukanya?
Adanya nggak beres nih.
Kayaknya tadi Andin sengaja banget hindarin Pak Bos.
Makanya buru-buru ngajak Rena masuk.
Aduh, huru hara apa lagi di sini?
Kalau Mas Al pasti sedang melakukan kesalahan lagi, Bu.
Kiki tuh gemes deh sama Mas Al.
Kenapa sih Mas Al itu selalu bikin salah mulu?
Tapi nggak apa-apa deh, Bu, ya.
Yang penting kan Mbak Andin pulangnya ke rumah ini.
Nggak ke rumah orang tuanya.
Iya sih, bener juga kamu ya, Ki.
Saya jadi khawatir.
Mungkin aku harus cari tahu sendiri apa penyebab pertengkaran mereka.
Aku gak mau ini jadi berkepanjangan dan membuat Reina bersedih lagi.
Kok kamu baru pulang?
Udah malam begini, no?
Seharian ini ada urusan yang harus aku selesaikan.
Kamu udah urus itu?
Salah satu yang aku urus hari ini adalah soal Elsa.
Aku udah ke kantor polisi.
Aku mau bicara sama mama dan juga papa.
Tolong deh, kamu jangan bikin cemas mama ya.
Terus apa? Keputusan kamu apa?
Aku udah ambil keputusan mah kalau.
tuntutan aku soal penesukan
Juga papa. Tolong deh.
Kamu jangan bikin cemas mama ya. Terus.
Kamu apa?
aku mau bicara sama elsa
Keputusan mah kalau.
Aku soal penusukan.

Aku putuskan untuk menyelesaikan secara kekeluargaan dan.
Dan besok Elsa udah bisa bebas.
Terus kamu mau terima dia lagi?
Setelah semua yang dia lakukan ke kamu, no.
Mama gak habis pikir deh sama kamu.
Terus terang dong.
Mama tuh sangat-sangat kecewa sama Elsa.
Papa juga sama, kecewa sama mama.
Apa yang terbaik buat kamu.
Buat masa depan kamu.
Buat pernikahan kamu.
Kamu yang lebih tahu.
Aku ke kamar dulu.
Dua tambah tiga?
1, 2, 3, 4, 5.
Dua tambah tiga?
Sama.
Aku.
Pasti capek kan udah ngerjain PR.
Langsung istirahat ya, Mama anterin ke.
Kamar, oke? Mama dipanggil Papa.

Sampai jumpa.